Kami lanjutkan kembali CNN Indonesia News Hour.
Delegasi anggota G20 bidang tenaga kerja disuguhi Sendratari Ramayana.
Di Candi Prambanan pada Selasa malam.
Mereka akan menggelar Employment Working Group di Yogyakarta hingga esok hari.
Menurut Menaker Ida Fauzia, ada dua isu prioritas yang dibahas dalam EWG yang kedua.
Pertama yaitu penciptaan lapangan kerja berkelanjutan menuju dunia kerja yang berubah.
Melalui fokus kewirausahaan dan usaha kecil menengah atau UKM.
Sedang isu prioritas kedua adalah adaptasi perlindungan tenaga kerja.
Untuk perlindungan yang lebih efektif dan peningkatan ketahanan bagi seluruh pekerja.
Kedua isu prioritas ini adalah subtema dari tema utama yang diusung Presidensi G20 Indonesia.
Untuk isu ketenagakerjaan, yaitu meningkatkan kondisi kerja untuk pulih bersama.
Forum EWG ini adalah yang kedua karena EWG pertama sebelumnya.
Digelar di Jakarta secara daring pada bulan Maret.
Mengaku kalah.